Pengemudi bajai ini seketika panik saat mengetahui adanya razia sterilisasi jalur bus Transjakarta.
Di kawasan Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat, Selasa petang.
Tanpa memikirkan keselamatan dirinya maupun pengendara lain.
Pengemudi bajai itu langsung menarik gigi mundur agar terhindar dari sanksi tilang.
Tak hanya pengemudi bajai, aksi nekat lainnya dilakukan sejumlah pengendara roda 2.
Yang memilih putar arah di jalur bus Transjakarta.
Meski sejumlah pengendara berhasil lolos, pengendara lainnya hanya bisa pasrah saat terjaring razia. Dia kayak muter ke sini. Oh, muter. Jadi nggak ini kan. Apa pengen cepat aja balik pulang? Enggak, pengen muter sini tadinya. Soalnya kosannya di sini. Oh. Dan hari ini kita
Seperti biasa, seperti hari-hari biasa, melaksanakan penindakan yang masuk jalur busway.
Hari ini Selasa tanggal 19 Juli 2022, kurang lebih kita sudah menindak hampir 30 pelanggar, terutama roda 2.
Ada bajainya juga. Tadi ada kita lihat bajai muter balik.
Razia serupa akan terus digelar guna mensterilkan jalur bus Transjakarta dari kendaraan pribadi.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.